Saudara-saudara semua warga Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Lembar baru bagi Jakarta malam hari ini telah dibuka.
Saudara-saudara semua, hari ini lembar baru kembali.
Dibuka untuk perjalanan panjang kota Jakarta.
Ketika niat lurus telah dituntaskan.
Dalam makna yang sesungguhnya.
Dan didukung dengan doa yang tanpa henti terus dipanjatkan.
Maka pertolongan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala telah datang.
Tak ada yang bisa menghalangi apa yang telah ditetapkan olehnya.
Tak ada pula yang bisa mewujudkan apa yang ditolak olehnya.
Warga Jakarta telah bersuara.
Dan telah terpaut dalam satu rasa yang sama.
Yaitu keadilan bagi semua.
Maka dengan mengucap syukur dan doa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Yang Maha Penolong, yang Maha Melindungi.
Alhamdulillah, sebuah fase perjuangan telah terlewati.
Hari ini sebuah amanat besar diletakkan di pundak kami berdua.
Sebuah amanat yang harus dipertanggungjawabkan dunia akhirat.
Hari ini adalah

Perjuangan dalam menghadirkan kebaikan.
Dalam menghadirkan keadilan yang diharapkan oleh seluruh rakyat Jakarta.
Yaitu maju kotanya, bahagia warganya.
Hari ini saya dan Bang Sandi dilantik menjadi gubernur dan wakil gubernur.
bukan bagi para pemerintah yang diperhatikan oleh saya dan bang sandi
Bagi para pemilih kami saja.
Tetapi bagi seluruh warga Jakarta.
Kini saatnya bergandengan sebagai sesama saudara dalam satu rumah.
Untuk memajukan kota Jakarta.
Holong manjalak domu.
Begitu pepatah Batak mengungkapkan.
Kasih sayang akan mencari kasih.
Kasih sayang, kasih sayang.
Akan menciptakan persatuan.
Ikatan yang kemarin sempat tercerai.
Mari kita rajut kembali.
Mari kita kumpulkan energi yang terserak.
Menjadi energi yang terkumpul untuk membangun kota ini bersama-sama.
Saudara-saudara, hadirin rakyat Jakarta yang dimuliakan.
Jakarta adalah tempat yang dipenuhi.
Setiap sudut di kota ini.
Menyimpan lapisan kisah sejarah yang dilalui ratusan.
Bahkan ribuan tahun.
Jakarta tidak dibangun baru kemarin.
Sejak era Sunda Kelapa.
Hingga kini Jakarta adalah kisah pergerakan peradaban manusia.
Jakarta adalah melting pot.
Jakarta adalah pusat.
Berkumpulnya berbagai manusia dari seluruh Nusantara.
Bukan hanya Nusantara.
Bahkan berkumpul dari berbagai penjuru dunia.
Di kota ini, interaksi adalah bagian dari sejarahnya.
Dan di kota ini pula.
Masyarakat Betawi telah menjadi sebaik-baiknya tuan rumah bagi Jakarta.

Dari sedikit kota, satu dari sedikit kota di Indonesia yang merasakan kolonialisme dari dekat. Penjajahan di depan mata itu di Jakarta. Selama ratusan tahun, betul tidak sekalian? Di tempat lain penjajahan mungkin terasa jauh, tapi di Jakarta, bagi orang Jakarta, yang namanya kolonialisme itu di depan mata, dirasakan sehari-hari. Karena itu, bila kita merdeka, maka janji-janji itu harus terlunaskan bagi warga Jakarta. Dulu kita semua pribumi ditindas dan dikalahkan.
Kini telah merdeka, kini saatnya kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Jangan sampai Jakarta ini seperti yang dituliskan dalam pepatah Madura.
Itik se atellor, ayam se ngeremi.
Katanya, itik yang bertelur, ayam yang mengerami.
kita yang bekerja keras untuk merebut kemerdekaan
Kita yang bekerja keras untuk merebut kemerdekaan.
Kita yang bekerja keras untuk mengusir kolonialisme.
Kita semua harus merasakan manfaat kemerdekaan di ibu kota ini.
Dan kita sekalian menginginkan Jakarta bisa menjadi layaknya sebuah arena aplikasi Pancasila.
Jakarta bukan sekedar kota, dia adalah ibu kota.
Maka di kota ini Pancasila.
Harus mengejawantah.
Pancasila harus menjadi kenyataan.
Setiap silanya harus terasa dalam keseharian.
Dimulai dari hadirnya suasana ketuhanan dalam setiap sendi kehidupan kota.
Indonesia bukanlah negara berdasarkan satu agama.
Namun Indonesia juga bukan sebuah negara yang alergi agama, apalagi anti agama.
Selayaknya menjadi landasan kehidupan warga dan kehidupan bernegara.
Sebagaimana sila pertama Pancasila.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Yang kedua, prinsip ketuhanan ini kemudian diwujudkan dengan hadirnya rasa kemanusiaan.
Hadir rasa keadilan bagi seluruh rakyat.
Tanpa ada yang terpinggirkan, terugikan.
Apalagi yang tidak dimanusiakan dalam kehidupannya.
Karena itu, mari kita hadirkan Jakarta yang manusiawi.
Jakarta yang beradab.
Sebagaimana prinsip Pancasila kita.
Sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Menghadirkan persatuan dalam kehidupan kota.
Tidak hanya kita merayakan keragaman, tapi mari kita merayakan persatuan.
seringkali kita berkata
Kita melewatkan soal persatuan.
Ada pepatah Aceh yang bermakna.
Cilaka rumah tanpa atap.
Persatuan dan keguyuban ini yang harus kita perjuangkan.
Dimulai dari meruntuhkan sekat-sekat yang menjadi penghalang interaksi antar komponen masyarakat.
Terutama pemisah antara ruang bagi mereka yang berkemampuan ekonomi dan tidak.
Mari kita hadirkan.
Jakarta yang bersatu bagi semua karena ruang interaksi terbuka bagi semuanya.
Dalam mewujudkan prinsip itu,
Mari kita kembalikan.
Musyawarah kembali menjadi tradisi kita.
Sebagaimana sila keempat di dalam Pancasila kita.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Karena itu majelis-majelis warga akan dihidupkan kembali.
Semua majelis-majelis olahraga dihidupkan.
Kota ini tidak boleh hanya sekedar perintah gubernur sampai ke bawah.
Dengarkan kata rakyat.
Maka kita hidupkan seluruh majelis-majelis yang ada di kota ini.
Ada banyak sekali majelis, Bapak Ibu sekalian.
Kita hidupkan semuanya.
Musyawarah kota terutama untuk menghasilkan kesepakatan dan kesepahaman.
Kalau kata orang Minang istilahnya tuah sakatu.
Dalam kesepakatan berdasar musyawarah itu terkandung tuah tentang kebermanfaatan.
Saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Yang kelima, di ujungnya, dan ini yang paling mendasar.
Ini paling penting.
Yang kita perjuangkan sama-sama sepanjang kampanye kemarin.
Adalah pelaksanaan sila kelima.
Yang bunyinya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu yang akan kita jadikan pondasi persatuan di Jakarta.
Saudara sekalian, kita jadi ingat.
Pada saat dulu republik ini mau dibuat.
Kita tidak hendak membangun suatu negara untuk sekelompok orang.
Dan Bung Karno mengatakan begini.
Kita hendak membangun satu negara untuk semua.
Bukan untuk satu orang.
Bukan untuk satu golongan.
Bukan untuk golongan bangsawan.
Tapi untuk semua.
Karena itu, saudara sekalian,
Pengambilan kebijakan di kota ini haruslah didasarkan pada kepentingan publik.
Dan pengelolaan pulau.
Tidak boleh diletakkan atas dasar kepentingan individu.
Pengelolaan itu semua tidak boleh untuk kepentingan satu golongan.
Tidak boleh untuk kepentingan satu perhimpunan.
Tidak boleh untuk kepentingan satu korporasi.

Tetapi itu untuk kepentingan warga Jakarta semua.
Semua untuk semua.
Jakarta untuk semua.
Inilah semangat pembangunan yang kita letakkan sama-sama untuk Jakarta.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Tentu menjadi pemimpin bagi semua dan harus menghadirkan.
Keadilan bagi semua.
Kami tegaskan bahwa tekad kita adalah mengutamakan pembelaan yang nyata.
Kepada mereka yang selama ini tak mampu membela dirinya sendiri.
Mengangkat mereka yang selama ini terhambat dalam perjuangan mengangkat diri sendiri.
Bang Sandi tadi sudah mengungkapkan.
Komitmen dan paradigma ke depan.
Tentang rencana pembangunan kota ini.
Bang Sandi sudah jabarkan.
Bagaimana kita bersama-sama membangun dan mengelola kampung.
Dan berbagai aspek kehidupan lainnya.
Seperti kata Bang Sandi tadi.
Ini adalah satu langkah bersama ke depan.
Yang lebih ramah.
Rimpi untuk semua.
Izinkan kami mengajak seluruh warga.
Sebagai sebuah gotong royong.
Sebagai sebuah gerakan.
Pembangunan kota ke depan.
Gubernur bukanlah sekedar administrator bagi penduduk kota.
Gubernur bukan sekedar penyedia jasa bagi warga.
Yang jadi konsumennya.
Namun kami bertekad untuk bisa melakukan.
Lebih dari itu.
Kami ingin bisa bekerja bersama dengan warga Jakarta.
Berkolaborasi dengan warga Jakarta.
Sebagai perancang dan pelaku pembangunan.
Dalam pepatah Banjar dikatakan,
Satu bantal penyangga leher.
Kiasan ini bermakna.
Hubungan yang erat antar elemen masyarakat.
Dan saling mendukung sama lain.
Inilah Jakarta yang akan kita bangun bersama-sama.
5 tahun ke depan.
Kami juga mengajak kepada seluruh
Elemen kepemimpinan di Kota Jakarta.
Mulai dari jajaran pemerintah daerah.
Para wakil rakyat.
Pemimpin lembaga pertahanan.
Keamanan dan penegakan hukum.
Mari kita memiliki tekad yang sama.
Mari kita sama-sama.
Hibahkan hidup kita.
Kepada warga Jakarta.
Jangan berbalik menjadi menyedot.
Dari kota dan warganya.
Untuk dibawa pulang ke rumahnya.
Untuk menghibahkan waktu.
Untuk kemajuan kota Jakarta.
Sebuah kearifan lokal.
Untuk menghidupi orang lain.
Menjadi pembawa berkah.
Bagi semua manusia.
Bagi para pemimpin.
Izinkan dalam kesempatan ini.
Kita semua memastikan.
Kami ingin memastikan.
Pada saat sidang.
Paripurna di DPR.
Kata-kata yang diungkapkan.
Oleh seorang tokoh Betawi.
Harus mendekati kemauan rakyat.
Dan harus menjadi dasar.
Pemerintah yang tidak mempedulikan.
Atau menghargakan kemauan rakyat.
Tidak bisa mengambil aturan.
Yang sesuai dengan perasaan rakyat.
Setuju dengan pernyataan itu?
Itu adalah kalimat.
Yang diungkapkan oleh
Salah satu putra terbaik Betawi.
Muhammad Husni Thamrin.
Muhammad Husni Thamrin mengatakan itu.
Dan kalimat itu terpatri di Monas sana.
Semua orang yang bekerja di kota ini.
Baca kalimat ini.
Yang mengatasnamakan rakyat Jakarta.
Jalankan kalimat itu.
Harus mendekati kemauan rakyat.
Perjuangan kita di depan.
Adalah untuk mewujudkan gagasan.
Yang selama ini telah kita tekadkan.
Dan membawa kerja.
Jadikan sebagai satu rangkaian.
Jakarta menjadi bagian dari kota modern.
Yang diperhitungkan dunia.
Tetapi memiliki akar yang kuat.
Di dalam tradisi.
Lainnya.
Dengan memohon pertolongan.
Kepada Yang Maha Memberi Pertolongan.
Mari kita bersama.
saya ingin mengucapkan
Membacakan sebuah pantun.
Untuk warga Jakarta.
Di Kalianyar.
Di Kampung Rawa.
Memudahkan ikhtiar kita, membukakan jalan-jalan yang sekarang sempit.
Memudahkan menemukan solusi-solusi baru, menjauhkan dari segala macam fitnah.
Menjadikan setiap wilayah kota ini baldatun thayyibatun warabun ghafur.
Menurunkan keberkahan bagi setiap warganya.
Memberikan kebahagiaan bagi setiap insan di kota ini.
Illa billah. Tiada yang kuasa, tiada kekuatan dan daya upaya selain kehendak Allah.
Semoga ikhtiar ini selalu dimudahkan, semoga ikhtiar ini selalu bisa dituntaskan.
Dan insya Allah keberkahan diberikan kepada kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.